Anwar Abbas juga meminta polisi untuk segera melakukan penyelidikan terkait motif dibalik aksi penembakan tersebut.
Antara bangga Jawa Barat mendapatkan presiden tuan rumah.